Bukan dari nomor yang Tapi Surti teh nggak mau kalau nanti Tuan itu nyesel kayak Surti. Udahlah Tuan, si Non teh izinin aja. Toh itu juga kan bukan yang ngebahas.
Kalau Surti teh udah ngomong yang sekiranya nggak berkenan di hati Tuhan ya.
Surti teh permisi tuan ya.
Kamu kenapa nangis?
Kontes itu kan.
Kamu kecewa karena papi gak ngasih kamu izin.
Bapak menawarkan kepada saya.
Kontes atau ajang.
Di mana Reva dipasangkan dengan Boy.
Karena sampai sekarang.
Tidak pernah mau bilang pacaran.
Sampai dapat izin dari orang tuanya.
Mana ada anak zaman sekarang begitu, Pak.
Apalagi mereka sekarang ini, Pak.
Dari Jakarta Timur.
Untuk mengikuti ajang kontes itu.
Nah, ini kan positif, Pak.
Mereka itu berdua saling mengeluarkan energi positif, Pak.
Dan orang-orang bisa merasakan itu.
Sehingga mereka dipasangkan dalam.
Reva sama Boy itu bukannya sengaja mau daftar barengan.
Tapi tiba-tiba aja ketua panitianya itu hubungin kita.
Mereka yang minta, Pi.
Karena mungkin mereka kan bukan cuma ngelihat dari fisik juga.
Tapi ngeliat dari prestasi.
Papi tetap tidak mengizinkan kamu.
Mas kok belum tidur sih?
Ini juga Mas mau.
Baru mau tidurnya.
Ya Mas ya, Mas nggak boleh terbujuk atas rayuannya.
Bukan, dari nomor yang nggak dikenal.
Mungkin dari kantor atau klien.
Halo, selamat pagi dengan Pak B. Iskandar.
Ya, saya sendiri, B. Iskandar.
Maaf Pak, kami dari pihak Rumah Sakit Medika.
Sebaiknya Bapak ke sini.
Karena anak Bapak yang bernama Reva baru saja dibawa ke IGD.
Karena kecelakaan motor.
Mas, Mas kenapa, Mas?
Mas B, siapa yang nelfon Mas?
Mas jawab aku dong, Mas. Mas kenapa mukanya shock gitu?
reva kecelakaan dan sekarang di rumah sakit

Suster, anak saya Reva dirawat di sini.
di ruangan mana
Mana, suster?
Di sana, Pak. Terima kasih, Suster.
Bapak siapa ya?
Anak saya dirawat di sini.
Anak Bapak tidak bisa diselamatkan.
Silahkan.
mas aku mau pergi
mas aku mau pergi
mas aku mau pergi
Ibu.
Tidak.
Tidak.
Tidak.
Reva.
Astagfirullahaladzim.
Mas kenapa sih?
Gak apa-apa sayang.
Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah.
Mas kenapa kok goyang-goyang?
Resah gitu terus nyebut nama Reva. Astagfirullahaladzim.
Enggak, Mas.
Cuma mimpi aja.
Kenapa sih ganggu gue tidur aja?
Saya lupa belum sholat Isya.
Mungkin ini yang buat saya jadi mimpi nggak bagus.
Kok jadi kepikiran sama Boy ya tiba-tiba?
Belum bobo?
Iya nih, aku belum bisa tidur.
Nggak bisa tidur kenapa?
Mikirin aku, apalagi banyak nyamuk di sana.
Di sini sih nggak ada nyamuk sama sekali ya.
Berarti lagi mikirin aku dong.
Ih, GR banget kamu, kepedean.
Oh, hebat dong.
Iya Rev, tadi aku habis sholat isya.
Terus habis itu aku ngaji dan berdoa sama Allah.
Soalnya kan kita udah coba berbagai cara.
Tapi sampai sekarang kan nggak ada hasilnya.
Tapi kayaknya kamu telat deh.
Harusnya tuh dari kemarin-kemarin.
Jadi kan nggak mungkin lagi kita sekarang mau ikut acara itu kan?
Iya sih udah terlambat.
Cuman ya siapa tahu aja ada mujizat dari Allah kan.
Ya mudah-mudahan aja ya, Boy, ya.
Rev, ini udah malam, mendingan kamu tidur ya.
Kayaknya sekarang aku udah bisa tidur deh.
Begitu aku tidur duluan ya, sayang.
Oh, sekarang kamu yang gombalin aku.
Aja, kan sekali-sekali.
Emang nggak boleh?